oke sekarang kita beralih ke informasi berikutnya
Ini tentang sejumlah pedagang kaki lima di kawasan Pasar Tanah Abang dan juga Pasar Palmerah, Jakarta Pusat.
Kamis siang yang panik dan juga berusaha menyelamatkan barang dagangannya dari razia Satpol PP.
Ya, dan seluruh gerobak pedagang ini pun langsung diangkut ke atas truk.
Kedatangan petugas Satpol PP ke kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Membuat seluruh pedagang kaki lima yang biasa berjualan di emperan jalan depan Stasiun Tanah Abang panik.
Pedagang langsung mengemasi barang dagangan mereka agar tidak diangkut petugas.
Usai melakukan razia di kawasan Pasar Tanah Abang, razia kembali dilanjutkan dengan menyisir kawasan Pasar Palmerah.
Di lokasi ini kemudian petugas mendapati banyak pedagang buah yang nekat berjualan di atas trotoar dan bahu jalan.
Rencananya razia serupa juga akan terus dilakukan untuk menertibkan kawasan ibu kota.